Hidup dengan keterbatasan fisik tentu bukan keinginan Sakimah. Perempuan berusia 35 tahun.
Warga Desa Lengkonglor, Kecamatan Ngluyu, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur. Karena keluarganya
Juga bukan keluarga yang mampu, Sakimah harus pasrah menerima keadaan. Ayahnya meninggal sejak
Ia masih kecil, sedang ibunya hanyalah buruh serabutan. Untuk membantu ekonomi keluarga,
Sakimah bekerja sebagai buruh cuci. Padahal dengan keterbatasan fisiknya, mencuci baju bukanlah
Hal yang mudah. Apalagi jarak dari rumah menuju sumur cukup jauh, jalannya menanjak dan berbatu.
Namun Sakimah tetap bersemangat demi mendapatkan imbalan Rp20.000.
Untuk sekali mencuci.
Mbak, kalau dapat uang nyuci ini buat apa ini, Mbak?
Buat kebutuhan saya itu sabun, kadang biar gak ngerepoti orang tua. Kadang ada yang cuci.
Kadang enggak, kadang 2 hari, kadang ada yang ngokon nyuci.
Pihak pemerintah desa sudah berusaha menolong. Keluarga Sakimah adalah penerima bantuan.
Tunai. Pihak desa dan polsek juga sering memberi bantuan sembako.
Untuk bantuan selama pandemi, alhamdulillah untuk BLT sampai sekarang masih diterima.
Di keluarganya Mbak Sakimah dan juga budinya juga. Untuk Mbak Sakimah sendiri, untuk ibunya.
Juga penerima di BPNT seperti itu untuk tiap bulannya sampai saat ini masih realisasi seperti itu.
Namun yang dibutuhkan Sakimah.
Sebenarnya adalah pendidikan dan pelatihan agar ia tidak hanya mengandalkan tenaga fisiknya yang
Terbatas untuk mencari nafkah. Tim Liputan CNN Indonesia.